Satu persatu kendaraan baik roda 4 maupun roda 2.
Yang melintasi Jalan Raya Leuwiliang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Langsung disetop petugas gabungan Polsek, Koramil, Pol PP, dan Dishub pada Rabu malam.
Polisi memeriksa identitas pengemudi, jumlah penumpang, hingga barang muatan yang disimpan dalam bagasi.
Jika terbukti membawa atribut aksi, petugas akan langsung menyita barang bukti dan meminta pengendara putar arah.
Razia penyekatan ini sengaja digelar untuk mengantisipasi mobilisasi.
Masa simpatisan aksi reuni 212 yang berasal dari daerah perbatasan.
Yang kita mengantisipasi masyarakat ataupun simpatisan yang akan melaksanakan kegiatan reuni 212 ke Jakarta.
Di Jakarta, penutupan sejumlah akses jalan menuju kawasan Patung Kuda, Monas,
Hingga Istana Negara juga telah diberlakukan sejak pukul 00 dini hari tadi hingga pukul 9 malam nanti.
Tak hanya ruas jalan protokol, filterisasi masa aksi 212 juga akan digelar di sejumlah wilayah akses masuk ibu kota.
Seperti di wilayah perbatasan Jakarta Tangerang, Jakarta Bekasi, dan Jakarta Depok.
Masyarakat yang akan beraktivitas hari ini diimbau menghindari area penyekatan.
Di kawasan masuk Jakarta ada yang kita sebut dengan filterisasi.
Netralisasi artinya kendaraan masih bisa melintas kecuali untuk masa.
212. Di titik mana saja Pak, di filternya Pak? Di
Di seluruh pintu masuk Jakarta.
11 remaja asal Cianjur, Jawa Barat diamankan aparat kepolisian di Jalan Medan Merdeka Timur, Gambir, Jakarta Pusat pada Rabu malam.
Dengan membawa sebuah spanduk, mereka mengaku nekat datang ke ibu kota.
Untuk menghadiri acara aksi reuni 212 yang rencananya digelar pada hari ini.
Ke-11 remaja ini selanjutnya dibawa ke Polres Metro Jakarta Pusat untuk menjalani pemeriksaan.
Ya, acaranya di itu di Monas langsung berangkat. Oh.
Oh, ada yang infoin acaranya di sini. Ya.
Emang acara apaan, Dek?
Ini dari mana emang?
Disuruh apa gimana?
Iya, nekat aja.
Aksi massa reuni 212 rencananya akan digelar hari ini.
Aksi massa ini sebelumnya akan digelar di Patung Kuda Monas, Jakarta Pusat, namun tidak mendapat izin dari Polda Metro Jaya.
Pihak panitia lalu mengklaim memindahkan lokasi ke Masjid Az-Zikra Sentul, namun kembali tidak mendapat izin dari Polres Bogor dan pihak pengurus Masjid Az-Zikra.
Tidak dikeluarkannya izin dari kepolisian dilakukan berdasarkan rekomendasi dari Satuan Tugas COVID-19.
Karena berpotensi menimbulkan kerumunan.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Endra Zulpan mengatakan, bila panitia reuni 212 mengindahkan imbauan kepolisian, Polda Metro Jaya akan langsung memberikan sanksi pidana sesuai pasal 212 hingga pasal 218 Kitab Undang-Undang Hukum Pidana dan Undang-Undang tentang Kekarantinaan Kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.